Diapit gedung-gedung tinggi dan berada di pusat kota Surabaya, sepintas.
Keberadaan kampung ini tidak begitu kentara.
Di Jalan Tunjungan Surabaya, sebuah pelang bertuliskan Kampung Wisata Ketandan.
Menjadi penyambut sekaligus pengenal bagi pelancong yang hendak bertandang ke sana.
Begitu memasuki kawasan ini, Anda akan disambut dengan lukisan-lukisan mural dengan warna mencolok di setiap dindingnya.
Di antara megahnya gedung pencakar langit dahulu.
Kampung ini merupakan tempat persembunyian.
Pada masa penjajahan.
Tak lekang oleh waktu.
Kampung ini kini tetap lestari di tengah modernisasi zaman.
Di segmen Sudut Kota kali ini.
Saya akan mengajak Anda mengenal lebih dalam tentang Kampung Ketandan, Surabaya.
Walaupun merupakan wilayah perkampungan,
Lokasi Kampung Ketandan bisa dibilang strategis.
Dulunya dikenal sebagai sebutan segi empat emas.
Karena diapit oleh jalan-jalan besar.
Seperti Jalan Tunjungan.
Dan Jalan Praban.
Menurut kisah sejarahnya,
Karena lokasi kampung ini sangat strategis.
Kampung Ketandan dijadikan tempat persembunyian arek-arek Surabaya.
Sebelum menyerang sekutu.
Hal ini ditandai banyaknya jalan-jalan tikus.
Atau jalan tembusan di dalam kampung ini.
Tadi saya juga sempat tanya.
Tanya beberapa warga di
Karena ini kan pemukiman padat penduduk ya Pak ya.
Tapi dulu katanya ini merupakan area pemakaman.
Benar nggak Pak? Apa mungkin
Makam Cina dulunya.
Ada buktinya nggak?
Ini salah satunya di sini.
Di daerah lain ada juga.
Dari situ sana.
Banyak di sekitar sini tuh.
Sama warga gimana nih? Tetap dirawat atau tetap dibiarkan begini?
Ini sebentar lagi dari RW.
Museum.
Jadi untuk dokumentasi dari.
Bahwa di sini dulu ada pemakaman Cina.
Bukti sejarah lainnya.
Jika Kampung Ketandan ini telah ada sejak masa lampau.
Adalah berdirinya sebuah masjid di tengah padatnya permukiman.
ya masjid anur yang didirikan pada tahun seribu sembilan ratus lima belas
Ya, sebagai kampung wisata.
Warga di tempat ini juga banyak yang merupakan pelaku UMKM.
Salah satu UMKM yang terkenal dari Kampung Ketandan Surabaya adalah
Sebagai produsen kue kering,
Dia sudah menekuni bisnis ini sejak puluhan tahun.
Ia bisa menyuplai kue kering ke beberapa wilayah hingga luar Jawa.
Bisnis yang sejak awal didirikan di Kampung Ketanen ini.
Begitu membawa berkah buat dirinya.

Karena yang pertama kalau di pinggir jalan itu kendala modal.
Kalau di pinggir jalan kan pasti mahal ya Mbak ya.
Nah, saya juga mikirnya.
Kalau di dalam kampung itu.
Uniknya itu masih dapat gitu loh.
Kalau saya di pinggir jalan.
Akhirnya akan sama dengan bakery-bakery yang lain.

Berbicara kuliner di seputar Kampung Ketandan,
Ternyata cukup banyak yang legendaris loh.
Salah satunya adalah.
Lontong balap Pak Gendut.
Lokasinya memang berada di Jalan.
Embung Malang, Surabaya. Namun jaraknya
Cukup dekat dari Kampung Ketandan.
Kira-kira sekitar 200 meter saja.
Lontong balap Pak Gendut ini cukup legendaris.
Diketahui kuliner khas Surabaya ini.
sudah ada sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Walaupun usahanya telah diwariskan.
Ke generasi ketiga.
Namun lontong balap Pak Gendut tetap mempertahankan resep turun-temurun.
Nah, lontong balap di sini tuh cukup legend ya, udah puluhan tahun.
Dan memang ini kuahnya bening.
Cambahnya lihat ini, melimpah ruah ditambah dengan bawang goreng.
Kayaknya sih mantap.
Apalagi kalau dicampur sama yang namanya lento.
Spesial, enak banget.
Harga satu porsi lontong balap cukup terjangkau, yaitu sebesar Rp18.000.
Bagi Anda yang tertarik untuk mencoba, bisa mengunjungi depot lontong Pak Gendut mulai dari pukul 6 pagi hingga 11 malam.
Meskipun dikelilingi gedung-gedung pencakar langit dengan lokasi yang strategis.
Kampung Ketandan masih mempertahankan keoriginalitasannya hingga kini.
Clarissa, Heru Sudarmanto, Surabaya.